Kepolisian Resor Mojokerto Rabu siang membongkar peredaran obat keras ilegal berlabel vitamin B1.
Dari tangan tersangka, 14.000 obat keras berbahaya diamankan petugas sebagai barang bukti.
Tersangka WY, warga Ngigas, Rembyong, Kecamatan Soko, tak berkutik setelah aksinya mengedarkan obat keras secara ilegal di Mojokerto dibongkar kepolisian Resor Mojokerto.
Butir obat keras diamankan petugas dari tangan tersangka.
Untuk mengelabui petugas, belasan ribu obat keras double L itu dikemas dalam bungkus plastik berisi 1.000 butir dan diberikan label vitamin B.
P1. Dapat keuntungan berapa dari satu plastik ini? 50.
Kamu jualnya berapa ini? Belinya 3,5.
400. Jadi satu plastik ini dapat untung 50.
Tersangka menjadi pengedar obat keras ilegal tersebut sejak satu bulan terakhir dengan sasaran para pelajar SMA di Mojokerto.
Di daerah Mojoanyar, ini pada saat dilakukan penangkapan terdapat 14.000 butir.
Ini satu butirnya, ulangi, satu plastiknya ini isinya sebanyak 1.000.
Atas perbuatannya tersebut, tersangka dijerat pasal tentang narkotika dan pasal tentang kesehatan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.